Sudah berdiri sejak 28 tahun silam.
Bakso Mang Entis yang berada di Ciomas, Bogor, Jawa Barat ini.
Bisa menghabiskan lebih dari 100 kg daging sapi.
Kg tulang rangu, dan 15 kg tetelan daging sapi.
Pas kebetulan kita coba-coba pakai tulang rangu.
Alhamdulillah sampai sekarang kita identiknya tuh pakai tulang rangu gitu kan.
Bakso ini pun ramai diperbincangkan di platform media sosial.
Bagaimana tidak, ukuran bakso dan porsinya sangat besar.
Enak, gurih, tulang rangunya kerasa banget gitu.
Baksonya juga kerasa banget terangunya.
Sekarang giliran saya yang mencoba bakso viral ini.
Wah, ternyata baksonya ini size-nya super.
Dan kalau yang ini bakso rawon.
Dengan merogoh uang sebesar Rp17.000 hingga Rp40.000 saja.
Anda sudah bisa menikmati aneka bakso Mang Entis.